Tim SAR gabungan kembali menemukan bagian pesawat dan bagian tubuh yang diduga korban Lion Air JT610 di perairan Karawang, Jawa Barat.
Hasil temuan tersebut akan diserahkan ke Tanjung Priok untuk diidentifikasi lebih lanjut.
Sementara untuk mempermudah pencarian, tim SAR gabungan menggunakan fiberscope atau kamera bawah laut untuk menyisir dasar laut dengan kedalaman 50 meter.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI, dan Polri kembali menemukan bagian dari pesawat dan bagian tubuh diduga korban di perairan Karawang, Jawa Barat.
Temuan tersebut berupa satu bagian tubuh korban serta tiga properti dari pesawat.
Berupa ada potongan tubuh satu yang tidak bisa kami pastikan bagian dari tubuh yang mana.
Yang kedua, properti yang pertama hasil pemeriksaan USG.
Atas namanya kami tidak perlu sebutkan.
Yang kedua, pecahan uang dolar Singapura.
Yang ketiga, pas foto, 5 lembar pas foto.
Untuk mempermudah pencarian jenazah penumpang dan bangkai pesawat, tim SAR gabungan Polairut Polda Jawa Barat.
Basarnas dan TNI menyisir pantai Tanjung Pakis dengan menggunakan fibraskop atau kamera dasar laut.
Kamera dasar laut ini dilengkapi dengan monitor sehingga petugas bisa memantau benda yang ada di dasar laut.
Komandan Kapal Polairut Polda Jawa Barat, Brigadir Ahmad Musoleh menjelaskan.
Penyisiran dengan fibraskop atau kamera dasar laut dilakukan sejak Rabu siang hingga Kamis.
Tim SAR telah menyisir 5 titik koordinat yang diduga lokasi jatuhnya pesawat Lion Air.
Senin kemarin dengan rata-rata kedalaman 30 meter hingga 50 meter.
Dan untuk mengetahui bagaimana informasi terkini proses evakuasi pesawat Lion Air PK-LQP di perairan Karawang, Jawa Barat,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Selamat pagi Mutia, dan bisa Anda jelaskan kepada kami
Hingga pagi ini sejauh mana progres pencarian badan pesawat dan juga bagian black box yang lain?
Serta evakuasi para korban yang belum ditemukan.
Baik, selamat pagi Sarah.
Kemarin malam pun, ini merupakan hari kelima, kemarin malam terakhir kami memantau perkembangan.
Pandangan mata saya pun Anda bisa lihat di sekeliling saya untuk hari ini sendiri.
Memang untuk operasi SAR gabungan biasanya tiap harinya dimulai pukul 6 sampai pukul 7 begitu Anda.
Bisa lihat di belakang saya mungkin walaupun landai.
Namun perahu karet pun dari tim kepolisian, TNI, Polri, dan juga Basarnas semua berjaga.
Untuk melakukan operasi SAR gabungan di hari kelima ini.
Kemudian untuk pandangan mata saya kemarin malam itu ada beberapa anomali yang signifikan begitu, misalnya di
Yang pertama adalah rekan-rekan Basarnas yang biasanya kita tahu operasi SAR gabungan.
Untuk di wilayah permukaan sendiri dihentikan pada pukul 17 setiap harinya.
Sekitar pukul 19.30 rekan-rekan dari Basarnas baru pulang.
Sudah gelap, sudah begitu gelap sehingga rekan-rekan dari Basarnas di tepi pantai.
Harus membantu dengan lampu tembak gitu untuk memberikan sinyal kepada rekan rekan di tengah laut.
Ini mungkin mengindikasikan pula rekan-rekan Basarnas yang ada di tengah membantu.
Atau sebagai manpower rekan-rekan di KRI Victoria dan juga KRI Rigel.
Yang nantinya akan berjaga berpatroli selama 24 jam.
Kemudian dari tim Kopaska sendiri yang juga berlabuh ke sini.
Kami mewawancarai Dansat Kopaska Koarmada 1.
Kolonel Johan Wahyudi yang menceritakan seperti apa pencarian dan juga evakuasi.
Dan penemuan titik-titik sinyal black box di titik koordinat yang telah ditentukan.
Ia berujar bahwa memang untuk kendala sendiri, jarak pandang dan visibility sudah bukan merupakan kendala lagi.
Kita tahu di hari pertama dan hari kedua jarak pandang menjadi suatu momok.
Yang begitu menyusahkan para penyelam untuk menyelam lebih ke dasar laut.
Karena di titik black box pertama, komponen black box pertama FDR yang ditemukan.
Sedalam 32 meter, medan yang mereka temukan dasarnya adalah sedimen lumpur.
Sehingga Anda bisa bayangkan Sarah, jika Anda menapaki sedimen lumpur tersebut.
Maka lumpur pun akan naik ke atas dan mengganggu jarak pandang.
Kemudian untuk bukan cuma soal sedimen lumpur juga.
Namun juga arus yang begitu derasnya di bawah 20 meter arus sudah deras.
Di sini saja Anda bisa bayangkan gulungan ombak juga lumayan beriak begitu saat ini ya, cukup besar.
Sehingga di bawah.
Permukaan laut sendiri akan lebih besar arusnya begitu yang nantinya juga akan menyulitkan para penyelam.
Namun kemudian dikatakan oleh Kolonel Johan bahwa itu nantinya kendala-kendala tersebut.
Akan ditackle kembali oleh para tim penyelam baik dari Kopaska, Taifib, BSG atau Basarnas Special Group.
Yang semuanya nanti menggunakan pemutahiran pemutahiran alat seperti yang Anda juga sebutkan tadi, kamera fiberscope.
Kemudian menggunakan gelombang suara, ada multi beam echo sounder, ada side scan sonar menggunakan gelombang suara.
Namun dengan alat-alat tersebut.
Tentunya ada keterbatasan atau ada hal-hal yang harus diperhatikan sensitivitasnya.
Yaitu misalnya gelombang suara.
Anda bisa bayangkan logikanya jika Anda menggunakan gelombang suara untuk mendeteksi di mana titik black box tersebut.
Di mana ping locator bisa menemukan black box harus di titik koordinat paling tidak sekitar radius 12 km di titik pencarian tersebut.
Tidak boleh ada kapal komersil atau kapal nelayan yang berlayar di sekitarnya karena nanti akan mengganggu sinyal yang masuk ke ping locator.
Atau ke detektor digital GPS yang
Diambil ataupun yang disiagakan di KR Barunajaya seperti kemarin di KR Barunajaya atau di kapal yang sampai saat ini masih berlayar.
Sehingga kendala-kendala tersebut harusnya nantinya tim-tim dari Basarnas dan juga dari operasi SAR gabungan dan juga potensi SAR lainnya.
Yang nanti akan membantu mensinergikan lagi apa pun itu kendalanya dan juga ibarat kata menakar di mana titik yang tadi Anda sebutkan ada 5 titik koordinat.
Hari ini pun juga akan terus dioptimalkan 5 titik koordinat bawah laut tersebut untuk dilakukan.

Untuk melakukan evakuasi atau pencarian dari
Tanjung Pakis ini di Kabupaten Karawang, kemudian ini merupakan posko yang diperbantukan begitu Sarah.
Walaupun posko yang diperbantukan, namun tidak kalah pentingnya untuk proses pencarian yang berlangsung selama 5 hari ini.
Total yang ada di sini dan juga posko utama, posko simpatik di Pelabuhan Tanjung Priok.
Untuk operasi tim SAR gabungan dan potensi SAR lainnya diperkirakan hingga 858 personel.
Ini sampai 5 hari ini yang terus diperbantukan. Karena kita tahu Sarah, 858 angka yang banyak.
Namun yang untuk menuju ke tengah laut untuk mencari di perairan Tanjung Karawang.
Mungkin sekitar setengahnya begitu karena operasi atau elemen elemen pendukung yang ada di sini.
Misalnya yang masih terus disiagakan di pantai Tanjung Pakis ini seperti ambulans.
Ada belasan ambulans, sekitar 14 ambulans yang terus berjaga, tim dari PMI, relawan, dapur umum, semuanya juga ikut berjaga di sini.
Kemudian di Pelabuhan Tanjung Priok, di sini pula ada tim DVI Polri, di Pelabuhan Tanjung Priok juga ada petugas Bea Cukai dan sebagainya.
Nantinya akan terus membantu.
Jalannya proses evakuasi dan juga pencarian sampai hari ini.
Kembali diulang lagi oleh saya, Sarah, untuk informasi hari ini.
Terus dilaksanakan operasi berlangsung setelah apel gabungan sekitar pukul 7.
Semua rekan rekan juga mulai berjaga.
Tim Kopaska juga akan menyelam lagi untuk menyelami dasar laut lagi.
Meter bukan dikatakan sebenarnya bukan merupakan perairan yang cukup terjal ataupun dalam.
Dangkal, namun kembali semua titik, semua medan pasti punya kendala masing-masing.
Punya kelemahan masing-masing.
Perairan yang dangkal pula akhirnya juga menjadi salah satu kendala untuk rekan-rekan Kopaska atau rekan-rekan Basarnas.
Untuk melabuhkan kapal yang bermuatan besar ke pantai Tanjung Pakis ini.
Sehingga akhirnya posko semuanya diarahkan ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Semua total apa pun temuan itu semuanya nanti akan dibawa ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Namun jika dekat ke sini radius 14 km nantinya akan dibawa ke sini.
Jika ada bagian jenazah mungkin akan diidentifikasi postmortem terlebih dahulu oleh tim DVI Polri Jawa Barat.
Kemudian baru dibawa ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Kami masih akan terus menunggu, Sarah. Ini.
Hari ini menurut pandangan mata saya cuaca pun mendukung, kemudian arus mungkin cukup besar.
Namun seharusnya makin siang juga makin tenang sehingga bisa membantu tim penyelam untuk melakukan penyelaman dengan medan yang bersahabat.
Kembali ke Anda, Sarah.
Ya, terima kasih Mutia Wiro Sastro, produser lapangan CNN yang melaporkan langsung dari Karawang, Jawa Barat.